Agar kau bisa mengendalikan emosimu.
Dan sekarang akan aku ajarkan kau tentang ilmu silat.
Agar kau bisa mempertahankan dirimu.
Baik, Datuk. Lalu apa yang harus Ratna lakukan sekarang?
Baiklah, ikuti gerakanku.
Bener kan yang gue omongin?
Gak jauh kan dari jalan raya.
Lagian logikanya ya, mobilnya tuh gak bakal masuk-masuk hutan banget.
Gue juga inget kok sama jalan ini.
Aku inget, pohon-pohon di sini tuh nggak terlalu besar.
Dan jaraknya emang agak-agak renggang.
Ya sudah, sekarang lebih baik kita cari cara untuk mengeluarkan mobil ini dari hutan.
Kurasa kita bisa keluar dari sini dengan aman.
Paling bodinya doang yang lecet-lecet.
Enggak.
Pokoknya mobil gue nggak boleh lecet.
Masuk ke sini bersih, keluarnya juga harus bersih, oke?
Lisa, kau tenang saja.
Nanti sampai Jakarta kita bawa mobil kau ini.
Ke dalam bengkel.
Kalau perlu, saya belikan kau mobil baru.
Oh, kamu so sweet banget sih.
Apaan sih, Riz?
Gak usah kegeeran deh.
Sakti tuh emang baik sama semua orang.
Lo nya aja GR ribet.
Ya sudah, sekarang kita masuk ke dalam mobil.
Mudah-mudahan kita bisa keluar dari hutan ini dengan selamat.
Yaudah, kalian bantuin aku buat nyingkirin tumbuhan ini ya.
Biar aku yang ngeluarin mobilnya.
Siapa yang nendang aku?
Siapa yang menendang kamu, Lam?
Aku juga gak tahu, Kay.
Kejadiannya begitu cepat.
Perasaan tadi di dalam gak ada orang deh.
Aku yakin kok kamu pasti bisa hadapi dia.
Aku gak yakin dia sendirian.
Pasti pasukannya ada di sekitar sini.
Kamu harus.
Normal ini ilmunya sangat tinggi.
Lebih baik kalian tunggu sini.
Kenapa kau diam saja?
Nyali anak Kiratus ini boleh juga.
Dia sudah tahu aku berilmu tinggi.
Tapi dia masih nekat menantangku.
Hanya segitu saja kemampuanmu.
Hei, anak muda.
Lebih baik kau menyerahkan dirimu saja.
Ya, karena itu adalah cara yang terbaik.
Sendirian.
Kita gak bisa diem aja. Kita harus bantu Sakti.
Kalian semua di sini ya. Biar aku yang menolong Sakti.
Alam, alam, tunggu.
Bukannya ingin melemahkan kemampuanmu.
Tapi jumlah mereka nggak cuma satu.
Biarkan kami bertiga membantumu.
Apa maksud dia tadi?
Sekar adalah kunci untuk membuka masa lalu.
Dan juga masa depan.
walau kaimu di depan
intinya itu tau tirolarnya
saat praya yang berangkat
Ya Umbalang, ada apa?
Kau di mana, Gumara?
Saya sedang dalam perjalanan menuju Bukit Tunggal.
Apa kau ada mendapatkan kabar tentang anak-anak kita?
Saya mendapatkan kabar baik.
Dan kabar baik itu.
Sudah saya beritahu.
Kepada Karina dan juga Limbubu. Kabar baik apa, Gumara? Untuk sementara.
Pencarian anak kita kita hentikan. Saya sudah mendapatkan kabar dari Sekar bahwa dia bersama Alina dan juga Putra Alam.
Dan mereka dalam keadaan baik-baik saja.
Syukurlah kalau mereka baik-baik saja.
Di mana mereka sekarang?
Mereka sedang dalam perjalanan menuju Jakarta.
Kalau begitu aku tak perlu khawatir lagi tentang keadaan mereka.
Aku akan ke Bukit Tunggal sekarang, Kumara.
Kita ketemu di sana.
Baik, sampai ketemu di Bukit Tunggal.
Kau sudah aku ajarkan tentang ilmu pernafasan.
Agar kau bisa mengendalikan emosimu.
Dan sekarang akan aku ajarkan kau tentang ilmu silat.
Agar kau bisa mempertahankan dirimu.
Baik, Datuk. Lalu apa yang harus Ratna lakukan sekarang?
Baiklah, ikuti gerakanku.
Yang penting saat ini kau harus bisa menjaga kesehatanmu secara total.
Ratna. Nah, kosongkan pikiranmu.
Lupakanlah masa lalumu.
Tataplah ke depan.
Dan kau pasti bisa.
Maaf Datuk, ada hal yang ingin saya bicarakan sama Datuk berdua saja.
Pak marah? Bapak datang kemari dengan siapa?
Lanjutkan latihan tadi.
Tetaplah fokus pada latihan.
Kita bicarakan di sana.
Apa yang mereka bicarakan?
Banyak yang sudah berubah.
Tapi kenapa aku tidak ingat apa-apa?
Sudah sehat kau nampaknya, Ratna. Alhamdulillah tuh. Aku doakan kau kembali sehat.
Iya, memang aku nak jumpa Kumar. Tapi aku ini
Aku harus bahas berita baik ini bersama Gumara dan Ki Tunggal dulu.
Baik atuh.
Saya tidak takut dengan pengecut seperti kalian.
Ya, ya.
tunggal tunggal tunggal
Go!
Ringkus dan bawa anak Ratu sini.
Ayo jalan.